Kalau untuk yang terakhir-terakhir Pak Prabowo dan Pak Sandi belum pernah ketemu.
Tapi komunikasi-komunikasi itu juga tetap ada.
Seperti kemarin, yaitu Pak Sandi juga ada komunikasi dengan saya terakhir.
Menjelaskan beberapa hal tentang langkah-langkah yang kemarin akhirnya rame di media.
Tetapi juga apa pun itu ya kita akan lihat nanti.
Dan juga Gerindra tetap berpatokan bahwa pencapresan Pak Prabowo sudah final.
Dan sudah ditetapkan oleh Rapimnas Gerindra.
Yang dihadiri oleh pimpinan provinsi dan kabupaten kota seluruh Indonesia.